Kuncinya LDR itu, pemirsa, adalah komunikasi.
Makanya kalau LDR sekarang itu rahasianya satu.
Paket data nggak boleh habis.
Nah iya, jangan sampai juga nanti putus-putus reconnecting kan.
Ya sudah deh.
Bisa bahaya gara-gara paket data habis.
Makanya operator bisa buat tuh sekarang paket LDR gitu.
Ya itu pasti laku banget.
Bisa jadi, bisa jadi.
Tapi itu kan banyak ceritanya.
Bahkan bukan cuma pacaran, banyak juga sekarang yang sudah menikah.
Tapi harus hubungannya jarak jauh.
Nah, kisah hubungan jarak jauh atau biasa disebut LDR.
Juga tidak jarang menjadi inspirasi.
Cerita sebuah film, salah satunya sequel film Eiffel I'm in Love.
Eh, Tit, denger ya.
Dalam hubungan cowok dan cewek, itu cuma ada dua.
Pacar atau mantan pacar?
Jadi nggak ada tuh yang
Film Eiffel I'm in Love mengisahkan bagaimana upaya sepasang kekasih, Adit.
Yang diperankan Samuel Rizal dan juga Tita.
Yang diperankan Shandy Aulia bertahan di tengah hubungan jarak jauh.
Akan segera ditayang di bioskop ini.
Akan menyajikan pertemuan pasangan yang telah menjalani hubungan jarak jauh.
Selama belasan tahun.
Wow, lama banget.
Banget, hubungan ini telah terjalin sejak sequel pertama Eiffel I'm in Love.
Ini kesukaan saya nih, saya jadi nostalgia ya.
Yang dirilis tahun 2003 silam.
Dengan pemeran utama yang sama, Eiffel I'm in Love pada saat itu.
Sukses menjaring sekitar 2,6

Calon suami lu udah dateng belum? Ganteng nggak? Aduh, nggak tahu deh.
Prabu nggak usah banyak tanya.
Saya mau ke sini dulu.
Eh, Adit kok udah nggak di Paris lagi? Oh.
Itu dan.
Tirai, ini dikasih tirai ya. Prabu sana. Prabu.
Apa kabar semuanya?
Daniar semalam udah gak bisa tidur, katanya mau ketemu sama Adit.
Biasanya LDR beneran loh.
Saya sebagai penonton, tapi sekarang langsung di sini ya.
Jadi filmnya udah selesai syuting dong, tinggal tunggu tayang.
Tayang ya? Iya, besok.
Selesai syuting dan hampir tayang.
Wow, selamat ya, congratulations.
Semoga sukses filmnya. 2,8.
Juta yang kemarin.
Saat 2003, 14 tahun yang lalu.
Yang sekarang harus lebih banyak dong ya. Nah, itu dia.
Harusnya seperti itu. Targetnya ada gak target dari?
Yang penting enjoy to watch dulu. Puas lah, enjoy
Baru dia ngomong ke teman-temannya dan kerabatnya untuk nonton If I'm in Love 2.
Tapi jangan sampai nanti habis nonton film semuanya pada pengen LDR. Itu aja dulu.
Aduh, jangan juga. Jangan, jangan, jangan, jangan. Itu repot, itu repot. Jangan dong.
Boleh LDRan tapi nggak selama Tita dan Adit juga 12 tahun. 11 tahun. 12.
Kalau di film kita buat 12 tahun.
But real life-nya masa produksi maksudnya dari 2003 ke 2018.
14 masuk.
Ke 15 tahun. Iya, udah lama banget ya. Tapi.
ceritanya dua belas tahun
12 tahun. Iya. Mencintai 12 tahun. Oke.
Jadi sebetulnya apa nih cerita yang mau coba diutarakan di film yang Evil I'm in Love?
Sebenarnya kan Eiffel I'm in Love.
LDR-nya.
Yang di kuncinya itu memang LDR ya.
Ya, karena kan ending dari Eiffel I'm in Love yang pertama, kalau masih ingat itu.
Prabu nonton nggak sih?
Saya belum lahir dong.
Itu ketahuan bohongnya gitu.
SD uban sama.
Makanya dicukur ya supaya ubannya kelihatan.
Jadi Eiffel I'm in Love yang pertama endingnya kan sebenarnya happy ending ya.
Mereka pacaran, tapi Tita kondisinya saat itu masih sekolah SMA.
Adit masih kuliah di Paris.
Jadi begitu Tita datang ke Paris, mereka udah pacaran dan akhirnya LDR.
Dan baru LDRan.
Oke, baru memulai. Iya.
Tapi kan di Eiffel 1 itu tetap.
maksudnya mereka tetap ada pertemuan
Tetap ada pertemuan lah.
Tapi Adit yang selalu datang ke Jakarta ceritanya.
Jadi ceritanya tentang apa yang terjadi selama 12 tahun, selama LDR.
Dan sekarang kan juga Tita udah jadi dokter hewan.
Terus Adit jadi arsitek. Iya.
Mereka sebenarnya udah kerja ya.
tapi kok lama banget sih dua belas tahun
Tanya dong sama Adit, kenapa begitu?
Gimana sih ini Dit sebagai
Masa harus perempuan yang melamar kan nggak mungkin kan.
Ya gitulah ceritanya kan cowok harus prepare ini.
Kenapa sampai 12 tahun? Gitu kan. No.
kenapa sampai dua belas tahun makanya nonton empat belas februari dua ribu delapan belas
2018. Nah, itu dia.
Besok di sebuah bioskop dong ya.
Di Oke, wah ini apa namanya? Semua bioskop, ya.
Namanya teman-teman yang dulu nonton pasti langsung bernostalgia nih sama sosoknya Adi.
Mudah-mudahan kita. Iya.
Soalnya dari kemarin-kemarin kita kan saksikan 14 Februari.
Baru hari ini kita bisa bilang saksikan.
Karena gini, kalau saya tuh yang melihat trailernya, kok nggak ada perubahan sih antara mukanya Adit, mukanya Tita di sana.
Iya benar, jadi saya kok merasa ini Eiffel I'm in Love yang baru.
Awal-awal kan pernah sempat ada teaser-teaser kan ya.
Saya pikir apa ini Eiffel I'm in Love yang dulu terus diulang lagi.
Tapi ternyata, wow, serius loh.
Kita punya satu perbandingan juga nih antara film Eiffel I'm in Love yang pertama dan Eiffel I'm in Love yang kedua.
Mungkin dalam sisi fotonya ya.
Coba kita lihat dulu deh.
Dulu.
Di mana?
Oh, ini tuh.
Tuh, gimana Prap menurut kamu?
Sebagai seorang pria.
Ini aku masih 15 tahun, Eiffel Love yang pertama.
Tuh kan, apa yang beda?
Dia masih euforia, masih SA kalau SA.
Masih nunjukin, gue ini Shandy Aulia loh.
Rese deh, rese deh.
Coba aku mau lihat Adit si botak.
Loh, kok yang sebelah kanan agak lemak-lemaknya agak itu ya?
Yang kiri kayaknya lebih otentik gitu.
Kalau ini kaum laikan ini.
600 tahun. Ini pasti yang kiri editan deh ini pasti.
Iya deh ya, ototnya udah mulai buyar.
Yang kiri juga masih sombong kan, ini otot gue.
Otot gue nih gitu. Kalau yang udah kanan agak ditutup dikit gitu ya.
Kalian tuh tapi ini loh, yang maksudnya orang tunggu tuh kan chemistry-nya Adit dan Sandi nih, Samuel dan juga Sandy ya.
Pertama sama yang kedua.
Ini menjaga hubungan kalian dari yang pertama dulu syuting dan sampai sekarang itu kayak gimana nih?
Kita emang baru kenal pas Eiffel 1 sama Shandy.
Tapi setelah syuting ternyata teman-teman kita banyak mutual friends antar kita gitu.
Teman-temannya Shandy, teman-teman saya juga, dan sebaliknya.
Tapi kan dulu kan pergaulan kita juga beda.
Aku masih 4-15 tahun.
Udah mungkin udah kuliah, udah selesai kuliah mungkin.
Aku masih SMP.
Jadi pergaulan juga beda.
Sekarang juga sama lah ya gitu.
Sekarang juga masih lugu loh. Gitu.
Masih rok abu-abu dulu.
Tapi kan memang benar kan, maksudnya chemistry ini yang sering dikomentarin sama fans kalian, iya nggak sih?
soalnya kita kelihatannya sih kayak gitu
Jadi waktu di film apa adegan kayak titit Tita itu kan betul-betul kayak keluarnya spontan banget gitu.
Karena cuman Adit yang manggil Tita.
Dan itu nyebelin.
Dan itu nyebelin.
Nggak Tita atau Ta?
Kan bisa kan.
Makanya di Eiffel 2 ada di trailernya ada dialognya tuh.
Abis mau keluar, masuk lagi, dan nama gue Tita bukan Tit. Gitu.
Nah, itu berarti kan ada banyak hal yang dipertahankan.
Itu bermakna kenapa ada dialog itu.
Nah itu harus nonton selengkapnya ya.
Plus juga lagunya, soundtracknya si Prape memang selalu terngiang-ngiang.
Bahkan ada lagu yang sama juga ya.
Oh iya. Iya, jadi kita memang ada lagu.
Sebentar lagi harus disiapin karpet merah.
Harus dibersihkan. Jangan aku yang
Jelasin harus Untuk senior kita.
Masternya yang menjelaskan.
Ini bukan Lycan lagi.
Kalau kita ngomongin soal Melly Goeslaw nanti juga akan gabung di sini ya.
Kayaknya kita langsung aja lah ya. Iya, kita pengen tahu deh. Teh Melinya, Betul, karena kan.
Ya, soal bukan cuma ceritanya aja yang memang punya benang merah, tapi juga soal lagunya.
Aku ngerasa lagunya bener-bener membangun sebuah mood atau adegan tuh luar biasa banget.
Very romantic. Dan di sini tuh kayak semuanya ada.
Gitu. Klasiknya ada, terus funnya juga ada. Pokoknya lagunya.
Nuansa Prancisnya juga ada.
Oh gitu ya, itu yang dulu juga sempet kayak gitu kan.
kalau saya tuh yang paling ngetuh tak tahan lagi
Pastinya baper lagunya.
Nah, iya, itu.
Masuk lagu kita langsung kayak langsung peng baper.
Kita undang aja yuk, Teh Melinya yuk.
Ayo, mana nih Teh Meli nih? Kita sekalian turun ke bawah, yuk.
Atau mau nyanyi juga nanti?
Saya
Halo. Assalamualaikum, selamat pagi.
Saya suka tegang ketemu Teh Meli.
Jangan gemeter loh. Pagi. Halo.
Kalau ini kan adik.
Tapi adik-adik gini udah jadi teman duetnya Teh Meli loh.
Mike satu lagi buat saya.
Oh, nggak ada.
Ya udah nggak apa-apa, nggak apa.
Jadi gimana Teh Meli untuk lagunya nanti di soundtrack Eiffel I'm in Love sebelum nanti ya kita perform.
Ada berapa lagu yang duet?
Yang duet sama Rama satu.
Tapi totalnya satu album itu ada 8 lagu.
Tapi di filmnya nanti ada juga satu lagu lagi yang lama yang akan dimasukin.
Iya, tapi Teh Meli memang carinya muda-muda sih ya.
Kalau kayak kita kita.
Yang tua udah ada di rumah.
Yang tua di rumah. Ini Variasi.
Oke, kalau gitu ini lagu yang mau dibawain sekarang lagunya yang I Do.
I do. Aduh, tuh Kan. Ini.
Ini yang bikin baper.
Wah, yang bikin baper. Ini.
Ini berarti kebayang scene lagi di mana dong ya, Aduh ya.
Nah, Daripada kita.
Jangan lupa nonton besok Eiffel I'm in Love yang kedua ya.
Semoga sukses juga buat film.
Teh Meli, Rama, Samuel dan juga Shandy.
Terima kasih sudah gabung di Good Morning juga ya.
Sebelum kita mendengarkan suara emas dari Teh Meli dan juga duet yang bersama Rama.
Kita tutup dulu Good Morning edisi hari ini.
Jangan lewatkan sajian informasi terbaru CNN Indonesia 24 jam di Transvision dan UseeTV. Saya Daniar Ahri. Saya Prabu.

Menanti ketika nanti waktunya.
Tiba yang kau cita-citakan bersama denganku.
Bukannya aku tega padamu.
Dan mengabaikan hati.
Engkau pujaanku yang satu-satunya.
Biar mimpi dan tak bangun-bangun.
Daripada ku tak bersamamu.
Waktu tak mau lagi menunggu.
Dari ketinggian menara yang terang.
Maukah kita bersama?
Bukannya aku tega padamu.
Dan mengabaikan hati.
Engkau pujaanku yang satu-satunya.
Biar mimpi dan tak bangun-bangun.
Daripada ku tak bersamamu.
Waktu tak mau lagi menunggu.
Dari ketinggian menara yang terang.
Maukah kita bersama?
Pujaanku yang satu-satunya.